Karena 2 bulan terakhir kesulitan mendapatkan air.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, warga pun terpaksa membeli air bersih dari galon seharga Rp6.000.
Bahkan untuk mandi dan mencuci, warga terpaksa menggunakan air sungai.
Tidak hanya membawa mobil water cannon, Polres Kendal juga mengerahkan dua unit mobil tangki air bersih berukuran 4.000.
Liter. Kita laksanakan kegiatan bakti sosial, beri bantuan air bersih ke warga masyarakat.
Karena sudah sekian lama ini hujan belum turun, sehingga sumur-sumur di masyarakat itu mengering dan kesulitan air.
Kita ke mancanegara, kebakaran terjadi di sebuah gedung pencakar langit di Kuwait City, Kuwait pada Kamis waktu setempat.
Akibatnya 2.500 orang pekerja dievakuasi dari gedung 62 lantai tersebut.
Gedung pencakar langit setinggi lebih dari 300 meter ini masih dalam proses pembangunan.
Namun sudah digunakan sebagai kantor Bank Nasional Kuwait.
Menurut keterangan pemadam kebakaran setempat, kebakaran yang terjadi adalah kebakaran parsial dan di hari yang sama sudah berhasil dipadamkan.
Asap hitam terlihat membumbung tinggi dari gedung yang terletak di distrik Sharq ini.
Lebih dari 2.500 pekerja yang berada di dalam gedung pun segera dievakuasi.
Tidak ada laporan korban jiwa maupun luka-luka dalam kejadian ini.
Ribuan pengemudi Uber dan Cabify memadati salah satu jalan utama di
Madrid untuk menggelar demonstrasi pada Kamis waktu setempat.
Aksi ini dilakukan menjelang rencana pengetatan aturan oleh pemerintah.
Peraturan hukum yang baru dinilai akan mengancam nasib 15.000 sopir Uber dan Cabify di Spanyol.
Uber dan Cabify telah menerima keluhan dari sopir taksi di seluruh dunia karena dituduh menghadirkan persaingan yang tidak sehat.
Pihak sopir taksi yang telah menggelar aksi unjuk rasa di awal Agustus memprotes izin untuk Uber dan Cabify.
dan menyebut layanan yang tidak sehat
Layanan yang dipanggil lewat aplikasi dan bukan di jalanan ini memasang tarif yang terlalu rendah.
Detail keseluruhan dari regulasi ini belum diumumkan.
Namun aturan baru diperkirakan akan mencakup tambahan batasan bagi layanan non-taksi yang ditawarkan perusahaan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.